Usah panggil saya ibu. Kenapa, Bu? Dengar ya, kamu bisa tinggal di sini sama adik kamu tuh cuma numpang.
Sampai sekarang bisa tinggal di sini itu karena kebaikan saya. Tapi coba, apa yang
Sudah kamu lakukan. Tapi saya nggak ngerti maksud Ibu. Kamu tuh harusnya berbangga.
Sama saya, bukannya makin merajalela. Merajalela. Saya tahu. Oh iya, aku harus beli.
Kamu ya? Enggak juga.
Kamu yakin kamu gak kenal sama dia?
Aku baru ketemu dia.
Mungkin dia salah orang.
Tapi kok dia ngeliatin kamu kayak gitu sih?
Aku nggak tahu.
Kamu lihat nggak tadi cowok yang aku tabrak?
Nia, dia tuh mirip banget sama yang peramal bilang.
Kamu kok ketawa sih?
Tau nggak, Nat?
Kamu tuh lucu banget tau gak sih?
Kan kamu sendiri yang bilang kalau kamu tuh nggak percaya dengan peramal.
Ya, aku emang gak percaya, tapi kenyataan itu emang sama.
Tapi peramal itu kan bilang kalau kamu tuh bakal ketemu cowok itu di pinggir sungai.
Bukan di
Pasar.
bukan di pasar
bukan di pasar
bukan di pasar
Kamu tuh gak percaya banget.
Kalau kamu nggak percaya sini, aku tunjukin orangnya.
Pasti dia masih ada di sekitar sini.
Nia, bentar dong.
Saskia, kamu nggak mau ngenalin dia sama aku?
Aditya, kenalin ini Bang Joko.
Saya baru datang dari Jakarta.
Lu pasti datang ke sini mau ngebohongin gadis-gadis yang ada di sini.
Saskia, kalau si Adi sampai tahu kamu bergaul sama dia, dia akan marah besar.
Emangnya saya nggak boleh berteman dengan siapa pun yang saya mau?
Eh, Saskia, si Ardi pasti bakalan tahu.
Saya nggak peduli.
Dia temannya kakak saya.
Dan dia merasa udah memiliki saya sepenuhnya.
Saya harap kamu gak tersinggung ya sama apa yang dia bilang.
Maaf mengganggu, Mas.
Mungkin Mas kenal dengan gadis ini.
Gue lagi sibuk.
Lain kali aja ya.
10 juta, Mak.
Kagak.
Bagaimana kalau 20 juta, Mas?
20 juta, Mas.
30 juta.
Mas tinggal katakan siapa gadis ini dan tinggalnya di mana, Mas.
Tapi Mas tolong katakan dulu.
Semua orang desa ini tahu gue.
Lihat dulu sketsa ini, Mas.
Gadis ini cantik, Mas.
Sorry, gue sibuk.
Gua kagak tahu ya.
Mas, Mas, tunggu, Mas.
Mas, tunggu, Mas.
Kamu betah tinggal di sini?
Alhamdulillah aku betah di sini.
Penduduk di sini baik dan ramah.
Pihak rumah sakit juga orangnya enak-enak.
Kamu juga baik.
Ibu kamu baik.
Dan kakak saya juga baik.
Kakak kamu baik.
Mungkin karena aku yang belum tahu salahnya aja.
Sampai-sampai dia jadi gak suka sama aku.
Atau mungkin karena.
Karena dia mau menjodohkan kamu sama Joko.
Oh, di sini rupanya.
Gue. Bang, sini.
Saya udah menang 3 kali nih, Bang.
Dasar lu penipu lu.
Lu udah janji sama gue menyerahkan adik lu buat gue.
Sebagai jaminannya, lu akan hidup senang.
Di, gue udah bilang sama elu.
Tidak boleh ada yang deketin Saskia.
Bang, tenang dulu dong, Bang.
Abang jangan emosi gini sama Ardi, Bang.
Gue marah sama lu?
Mendingan lu lihat sendiri sekarang.
Lega ya rasanya setelah habis sholat.
Rasanya sebuah beban berat terlepas dari tubuh kita.
Sas, kalau kakak kamu ngeliat kita berdua begini.
Pasti dia marah kan?
Eh, gara-gara lu sama laki-laki brengsek ini.
Gue dimarahin sama si Joko, tau nggak?
Bukannya saya mau ikut campur, cuma.
Gak bagus di masjid teriak-teriak seperti ini.
emangnya lu siapa berani ngatur gue
Ini Pak Ustadz.
Saskia disuruh pulang sama ibu.
Udah sore katanya.
yaudah pak ustadz
Saskia, kamu nggak apa-apa kan?
Terima kasih, Pak Ustadz.
Lo berdua belum tahu siapa dia?
Bilangin sama teman lo.
Kalau mau selamat,
Jangan coba-coba mengganggu cewek gue.
Kalau tetap bandel.
Akan lebih parah akibatnya.
sepertinya dia sudah pergi
decir yang baru datang
dari juga
Ya. Ya.
tapi mas cres peduli singkir kaya lo
Ya. Mas.
Nggak dikunci.
saya di tempat yang tadinya
Kemari.
Nggak usah panggil saya ibu.
Kamu bisa tinggal di sini sama adik kamu tuh cuma numpang.
Sampai sekarang bisa tinggal di sini itu karena kebaikan saya.
Tapi coba, apa yang sudah kamu lakukan?
Kamu tuh harusnya berbakti sama saya.
Bukannya makin merajalela.